Di tengah fluktuasi harga garam, petani garam di Brebes tidak perlu lagi khawatir harga garam anjlok lantaran hasil panennya tidak terserap di pasaran.
Melalui mesin washing plant di sebuah pabrik pengolahan garam yang berlokasi di Desa Pesantunan, Kecamatan Brebes.
Garam kasar dari petani mampu diproses menjadi garam konsumsi yang memiliki nilai jual tinggi.
Sebelumnya harga bahan baku garam yang diserap dari petani Rp650 per kilo.
Dan setelah melalui pengolahan dengan washing plant, garam ini bisa dijual seharga 1.300 per 100 gram.
Dinas Kelautan dan Perikanan Brebes mencatat potensi garam di Brebes cukup melimpah.
Total produksi garam tiap tahun bervariasi tergantung cuaca.
Sebenarnya kendala penyerapan garam rakyat itu adalah di harga.
Makanya pemerintah melalui Pak Menteri Kelautan dan Perikanan selalu mengusahakan bagaimana meningkatkan kualitas.
Salah satu yang bisa kita lakukan adalah dengan membuat pabrik kecil-kecil seperti ini.
bukan kecil tapi kapasitasnya sudah enam sampai enam lima ratus ton per tahun

Ton per tahun. Sebenarnya ini sudah punya nilai.
Ekonominya cukup besar. Nah. Alhamdulillah untuk kebutuhan garam petani juga.
Yang ada di Kabupaten Brebes, baik untuk memenuhi kebutuhan masyarakat Kabupaten Brebes maupun tingkat nasional, ini bisa terpenuhi. Karena apa? Luasan lima kecamatan pesisir ini semua.
Kecamatan memproduksi saat musim kemarau, kecuali musim hujan tidak.
Sejak beroperasi, garam konsumsi ini pun sudah dilirik oleh pembeli dari luar daerah Jawa.
Kualitas produk di sini bagus, dari Koperasi Mekarsari bagus.
Iya, sesimpel itu.
Artinya ini akan dipasarkan di
Untuk pertama kali ini Kalimantan, dan kami insya Allah komitmen akan kami sebar seluruh Indonesia.
Kekhawatiran akan anjloknya harga garam kini berangsur bisa teratasi.
Karena produk mereka akan terserap semua untuk dibuat garam konsumsi.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.